Semoga Reva mendapatkan pelajaran atas apa yang sudah dia lakukan.
Kita doakan yang terbaik buat Reva.
Tapi aku percaya.
Pasti kamu sedang berbahagia di atas sana sama mama.
Dan aku yakin.
Kamu juga ingin melihat aku bahagia di sini.
Aku selalu doakan kamu, Mas, dari sini.
Seandainya mama ada di sini hari ini.
Bisa nyaksiin Dewi menikah.
Mama pasti bahagia sekali.
Tante kok beda sih?
Soalnya Abi gak pernah ngeliat tante kayak begini ya.
Tante wangi banget.
Aduh, ganteng banget sih pakai jas begini.
Abi seneng deh.
Tante Dewi sama Om Dokter.
Tetap main ke sini kan, main sama Abi.
Walaupun Tante Dewi nikah sama om dokter.
Tinggal di rumah om dokter.
Tapi Tante Dewi tetap akan terus kunjungin Abi.
Ketemu Tante Nisa, Om Bobi.
Kita kan keluarga.
Jadi kita harus silaturahmi terus.
Fahri pasti udah nungguin.
Tante Dewi cantik banget, kayak princess.
Go.
Ini cuaca nggak begitu panas lagi.
Tapi kenapa ada yang keringetan kayak begini?
Ini bukan yang pertama kalinya, Fahri.
Iya, ini bukan yang pertama, Bob.
Tapi ya, ini beda banget rasanya, men.
Intinya gue pengen banget bahagiakan dia.
Gue pengen banget jadi laki-laki yang baik lah buat dia ya.
Dan yang penting ini harus yang terakhir pokoknya, ya.
Masih keringetan nggak gue?
Udah lo sekarang tenang aja.
Sahabat gue, almarhum Bayu, itu pernah mencintai Dewi dengan sepenuh hatinya dia.
Bahkan sampai dia menutup matanya, dia masih setia.
Jadi gue minta sama lo, tolong selalu jaga perasaan dia.
Karena lo sama gue kan kita sama-sama menjadi saksi mata kalau dia itu sangat menderita selama ini.
Gue akan jagain dia.
Gue akan cintain dia sepenuh hati gue.
Dan gue akan lindungin dia selagi nafas ini masih ada dalam tubuh gue ini. Thanks, man.
Pergi. Om Oding, badutnya mana sih? Kata Om Oding ada badut, tapi kok nggak ada?
Ya Om Oding, Om Oding bohong ya? Abi ngambek ah, aku juga ah.
Ya ampun, Oding.
Mau bohong kagak dipikirin dulu sih.
Om Oding susulin dulu badutnya ya.
Mana sih itu badut?
nanti nunggu aku
Ada pohon ini di depan.
kayaknya kok tak vandaag sih
ya udah sudah
mungkin kita disbel sekitar sayang
tapi benang ga mampu keureran keureraniaille
baca diri bagaimana
aku rame rane kenyan
apa diri nya malaib
Pergi.